Data dari Jaktur menyebutkan ratusan tenaga medis dari RSUD Tarakan dan RSUD Pasar Minggu.
Telah memasuki dua hotel yang telah disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Lima orang di antaranya telah ditampung di Hotel Grand Cempaka, Cempaka Putih.
Dan 129 lainnya di Hotel The RCC Al Hijrah, Jakarta Pusat.
Sebanyak 220 kamar diprioritaskan untuk tenaga medis di Hotel Grand Cempaka.
Tenaga medis yang menginap di Hotel Grand Cempaka mendapatkan fasilitas kamar untuk dua orang.
Jatah makan 3 kali sehari, dan bus antar jemput.
Tiap harinya, kamar yang telah ditinggalkan ratusan tenaga medis ini disterilkan dengan cairan disinfektan.
Tim medis pun mengapresiasi langkah Pemprov DKI Jakarta yang mengarantina tim medis COVID-19 pasca bertugas.
Makanya apa namanya, dari kemarin katanya kan memang dari Pak Gubernur memfasilitasi kita ya.
Tujuannya sih benar, kita untuk memutus mata rantai itu, makanya ya meskipun kita jauh dari keluarga, ya kita harus tetap dukung gitu.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan 4 hotel milik BUMD Provinsi sebagai tempat tinggal.
Bagi seluruh tim medis yang bertugas menangani pasien COVID-19 di 24 rumah sakit daerah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengurangi potensi penyebaran virus corona dari para tenaga medis ke keluarga di rumah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan.
Pemerintah provinsi menjamin semua kebutuhan para tenaga medis mulai dari alat pelindung diri, masker, makanan, hingga sarana rapid test. Tim Liputan CNN Indonesia.